Oke, kita buka dengan informasi dari Asian Games. Dua medali emas disumbangkan tim panjat dinding Indonesia.
Mereka sukses mengawinkan medali emas di nomor speed relay putra dan putri.
Sukses ini sekaligus melengkapi prestasi Indonesia yang sebelumnya juga meraih emas di nomor speed perorangan putri lewat penampilan Ari Susanti.
Spider Woman Indonesia kembali beraksi.
Tampil beregu dalam nomor estafet atau speed relay putri.
Trio pemanjat putri Indonesia, Aris Susanti, Puji Lestari, dan Salsabila sukses menjadi yang tercepat.
Di final, tim Indonesia mengalahkan tim Tiongkok yang berhak atas medali perak.
Sedangkan untuk medali perunggu diraih tim Iran.
Bagi Ari Susanti, emas di nomor estafet ini.
Sekaligus merupakan emas keduanya di ajang Asian Games 2018.
Yang pasti lebih-lebih bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan kita kesempatan pada hari ini untuk mengibarkan bendera merah putih.
Alhamdulillah senang akhirnya hari ini bisa ngibarin bendera merah putih.
Terima kasih buat semuanya Indonesia.
Tak hanya satu, Indonesia menambah satu emas lain dari tim putra di nomor yang sama.
Dua wakil Indonesia tampil di All Indonesian Finals.
Rindi berhak meraih medali emas setelah mengalahkan sesama wakil Indonesia, Sabri, Aspar Lolo, dan Alfian.
Bagi Muhammad Inayah, emas ini terasa spesial karena sebagai putra asli Sumatera Selatan, penampilannya kali ini juga disaksikan langsung oleh ayahnya yang datang dari Sekayu.
Atas support dan doanya untuk masyarakat Indonesia, terutama untuk Sumatera Selatan. Terima kasih.
Ini hadiah buat kedua orang tua saya.
Dengan raihan ini, cabang olahraga panjat dinding Indonesia total telah menyumbangkan 3 emas, 2 perak, serta 1 perunggu.